Inilah daftar calon anggota legislatif mantan koruptor yang diumumkan KPU Rabu malam.
Dari 49 caleg ini, 9 merupakan caleg DPD, 16 caleg DPRD Provinsi, dan 24 caleg DPRD Kabupaten Kota.
Menurut Komisioner KPU Ilham Saputra, pengumuman status caleg mantan terpidana secara terbuka ke publik ini berdasarkan ketentuan pasal 182 dan pasal 240 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum. Untuk menyaksikan